Iya, makanan dan juga minuman manis memang jadi favorit banyak orang begitu ya.
Namun di balik manisnya makanan dan juga minuman itu ada efek kesehatan yang mengintai di belakang kita gitu.
Apa saja kita akan bahas bersama dokter spesialis gizi klinis, ada Putri Sakti. Selamat malam, dok.
Selamat malam, Mas Reza.
Iya dok, biasanya nih kalau saya mungkin teman-teman yang lain juga begitu ya, setelah makan atau minum yang manis.
Kita ada efek yang bikin happy begitu. Ini kenapa bisa begitu, dok? Apakah ini bisa disebut sebagai sugar rush juga, dok?
Iya, betul. Jadi ketika gula darah kita naik setelah mengonsumsi yang manis-manis ya.
Karena gula itu termasuk dengan karbohidrat sederhana, artinya sudah siap untuk diserap.
Sehingga otomatis karena gula ini merupakan salah satu sumber energi utama untuk sel otak kita.
Nggak heran kita jadi lebih happy, lebih fresh gitu ya ketika mengonsumsi makanan atau minuman yang manis.
Oke, nah sebenarnya apa sih yang bisa menyebabkan kita bisa mengalami adiksi begitu ya?
Terhadap konsumsi makanan dan juga minuman yang manis, dok?
Iya, jadi makanan minuman manis ini dikatakan bahkan sebagai morfin gitu ya. Artinya apa? Dia memang memiliki adiksi tertentu ketika kita mengonsumsi berlebihan dan secara rutin gitu.
Jadi otomatis kalau misalkan kita membiasakan lidah kita untuk mengonsumsi yang manis-manis, kita jadi akan ada adiksi tertentu nih.
Kalau nggak mengonsumsi yang manis, kita rasanya ada yang kekurangan gitu.
Oke, berarti biasa juga meningkat ya, Dok?
Biasanya kalau misalnya cuma minuman sehari sekali bisa meningkat dari dua kali, tiga kali begitu. Efeknya juga akan seperti itu, dok?
Betul, karena tadi ya gula ini merupakan efek yang cepat untuk diserap sehingga meningkatkan gula darah yang lebih cepat.
Sedangkan gula darah yang meningkat terlalu cepat, dia turunnya juga akan lebih cepat, Mas Reza, sehingga efeknya begitu kita gula darahnya turun, kita akan craving kembali.
Kita akan mencari lagi secara refleks dari tubuh kita, mencari sumber-sumber karbohidrat.
Biasanya yang manis-manis gitu. Iya, biasa.
Kalau siang-siang lagi gerah, lagi panas.
Begitu minum yang dingin dan juga.
Manis tuh enak banget dan biasanya baru.
Minum sedikit udah habis, jadi pengen nambah lagi.
Begitu ya. Tapi kalau misalnya kita
Terlalu sering begitu, Dok. Sebenarnya.
Efek kesehatannya apa sih yang mengintai?
Kalau misalnya kita sering konsumsi gula.
Berlebih gitu, dok?
Ya, pastinya karena dia.
Gula ini merupakan karbohidrat yang
Siap diserap sehingga kontrol gula darah.
Kita jadi tidak baik. Jangka panjangnya.
Resiko terjadinya kencing manis.
Atau diabetes mellitus. Nah, kalau udah
Memicu ke penyakit-penyakit lainnya juga.
Misalkan ke penyakit jantung,
Gitu ya, kolesterol atau trigliserida.
Tidak terkontrol. Kemudian juga.
Pastinya bisa meningkatkan berat badan kita.
Atau ke arah obesitas. Kita tahu ya.
Gula darah yang meningkat terlalu cepat.
Ternyata juga akan disimpan sebagai
Sumber energi cadangan berupa lemak.
Jadi tidak heran apabila kita
Mengonsumsi makanan atau minuman yang manis.
Penumpukan lemak juga akan lebih mudah terjadi.
Beserta resiko penyakit-penyakitnya.
Tadi. Oke, berarti yang manis-manis.
Bisa dikurangi begitu ya. Makanan manis.
Minuman manis, janji manis juga mungkin bisa.
Dikurangi begitu ya, Dok.
Nah, Dok, tapi kan kalau kita
Sebagai orang awam juga ada batasannya begitu ya.
Misalnya kalau saya nggak salah tuh 4 sendok.
Makan per hari ya, Dok, ya. Nah, gimana
Sih cara ngukurnya untuk orang awam?
Itu konsumsi gula hariannya seperti apa, dok?
Kita ingat bahwa anjuran.
Dari Kemenkes ini memang maksimal.
Untuk gula pasir adalah 4 sendok.
Makan. Dan ini sudah mencakup.
Semuanya Mas Reza ya, baik dari
Bumbu-bumbu dapur atau misalkan.
Dari makanan minuman sekitar kita.
Oleh karena itu kita harus bijak. Pertama,
Pastikan dari bumbu makanan di rumah.
Kita tidak terlalu berlebihan.
Yang kedua, kita bisa mengevaluasi.
Dari makanan minuman terutama.
Biasanya kalau minuman kemasan.
Atau makanan kemasan, kita akan bisa melihat.
Di nutrition fact atau kandungan.
Nutrisinya. Kalau karbohidrat ini
Sampai mencapai 15 gram.
Artinya sudah ada kandungan.
1 sendok makan di setiap sajiannya.
Nah, ini yang menjadi patokan kita.
Oleh karena itu kita harus bijak untuk
Mulai belajar membaca kandungan.
Nutrisi di setiap produk makanan.
Ya. Atau misalkan kita sedang mau
Mengonsumsi minuman manis kekinian.
Di sekitar gitu ya, kita bisa memilih.
Salah satu solusinya pilih yang.
Less sugar atau rendah gula.
Atau bisa kita minta gula pengganti.
Gitu ya, tapi pastinya yang alami.
Kalau gula pengganti berarti di luar.
Dari jatah 4 sendok.
Tadi gitu dok, atau gimana sih?
Pemanis buatan atau sweetener, terutama
Yang dianjurkan oleh.
FDA atau Badan Kesehatan.
Pangan dunia ini sebetulnya.
Dengan kalori yang hampir nol, tetapi
Ternyata khasiat manisnya berkali-kali.
Lipat dibandingkan gula pasir.
Nah, ini akan cukup membantu untuk kita.
Yang sedang ingin mengurangi kebiasaan.
Atau habit yang manis-manis tadi ya.
Oke, akan membantu.
Nah, step selanjutnya apa, dok?
Untuk kita bisa mengurangi makanan.
Dan juga minuman yang manis, gimana sih caranya, dok?
Ya, salah satunya adalah.
Makan Anda harus teratur, terutama.
Jadwal dan juga porsinya.
Terutama yang tinggi serat karena.
Tujuannya agar mengenyangkan kita lebih lama.
Kalau kita mengkonsumsi serat.
Yang cukup selain mengenyangkan.
Lebih lama, efek kedua adalah
Kontrol gula darah kita lebih baik.
Tidak mudah naik, tidak mudah turun.
Lebih bisa menekan kita untuk craving.
Atau yang kedua, caranya adalah
Ketika kita mulai craving atau kebayang.
Konsumsi dulu 1 sampai 2 gelas air putih.
Tujuannya apa sih? Biar kita bisa.
Ngecek sebenarnya memang saya butuh gula.
Nggak ya? Atau misalkan saya udah minum.
Air putih ternyata dahaga saya sudah.
Untuk mengonsumsi yang manis-manis ternyata.
Sudah hilang gitu, kecuali memang.
Gula darah kita sedang ngedrop.
Maka kita membutuhkan tambahan gula.
Misalkan teh manis atau misalkan.
Tapi ingat, sebaiknya porsinya.
Pilih yang paling kecil, jangan yang.
Extra large atau misalkan.
Size-nya ditingkatkan gitu ya.
Oke, Dok, kan ada yang bilang juga nih.
Katanya sebagai alternatif.
Pengganti makanan dan juga minuman manis.
Pilihannya buah begitu ya.
Nah, untuk mereka yang nggak suka buah tuh apa sih?
Alternatif sehat lainnya, dok?
Ya, salah satunya.
Kalian bisa memilih yogurt.
Misalkan Mas Reza ya, yogurt ini kan juga lumayan.
Manis tapi sebetulnya lebih sehat juga.
Kita dapat proteinnya, tapi.
Pilih yang rendah lemak pastinya.
Atau misalkan kacang-kacangan untuk pengganti.
Snacknya. Atau kalau misalkan yang manis.
Nggak suka buah, kita bisa misalkan.
Alihkan ke puding atau agar-agar.
Tapi pastikan manisnya ini.
Lebih rendah dibanding seharusnya.
Jadi tujuannya agar membantu kita.
Untuk bisa meningkatkan.
Membantu untuk menekan rasa craving.
Atau keinginan berlebih dari yang manis-manis.
Tapi kita tetap akan mengonsumsi.
Makan makanan tersebut walaupun kita.
Tidak menyukai buah sebagai.
Salah satu solusi utama untuk.
Yang ingin menghindari rasa manis-manis.
Oke, baiklah, tadi kita sudah
Dapat alternatifnya begitu ya dan juga.
Konsumsi harian jangan sampai.
Lebih dari 4 sendok itu jangan sampai lupa.
Begitu ya. Terima kasih ya, Dokter.
Berbincang bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dengan senang hati.
Itu tadi Trending Corner pekan ini, kembali ke Mevri.